Puluhan ribu Jakmania memadati Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Saat Persija Jakarta menjamu Becamex Binh Duong.
Pada laga penyisihan Grup A Piala AFC 2019 Selasa malam.
Wakil Vietnam sempat mencetak gol pada menit 18.
Namun dianulir wasit karena Wander Luiz berada dalam posisi offside.
Pada menit 32, tim tamu nyaris mencuri gol saat tembakan Sigiap.
Membentur mistar gawang Andritany.
Memasuki babak kedua, Macan Kemayoran bermain lebih terbuka.
Pasukan Ivan Kolev menciptakan beberapa peluang lewat Bruno Matos dan Novri Setiawan.
Namun tidak ada yang berbuah gol.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.